Pemerintah memutuskan mengembalikan harga minyak goreng kemasan ke mekanisme pasar.
Dengan demikian tidak akan ada lagi harga minyak goreng kemasan seharga Rp14.000 di pasaran.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto mengatakan harga minyak goreng kemasan akan menyesuaikan harga keekonomian.
Dengan ketentuan baru ini, pemerintah berharap pasokan minyak goreng di pasar domestik bisa lancar dan tidak lagi terjadi kelangkaan.
Meski dengan konsekuensi harga naik mengikuti keekonomian pasar.
Namun demikian, pemerintah masih akan memberikan subsidi bagi minyak goreng curah dengan harga eceran tertinggi Rp14.000.
Naik dari sebelumnya yaitu Rp11.500 per liter.
Terkait dengan harga kemasan lain, ini tentu akan menyesuaikan terhadap nilai daripada keekonomian.
Sehingga tentu kita berharap bahwa dengan nilai
Perekonomian tersebut, minyak sawit akan tersedia di pasar modern maupun di pasar tradisional ataupun di pasar basah.
Sementara itu, Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU mencium dugaan kartel dilakukan oleh 5 produsen minyak goreng besar.
Kelima produsen minyak goreng tersebut bukannya bersaing dalam harga saat harga minyak sawit mentah internasional sedang tinggi.
Tetapi malah kompak menaikkan harga jual minyak goreng, padahal bahan bakunya berasal dari kebun sawit sendiri.
Produsen minyak goreng juga tidak serta-merta menurunkan harga jual saat harga minyak sawit dunia sedang turun.
Jika alat bukti dan keterangan sudah terkumpul, maka pemberkasan dugaan kartel ini akan dilanjutkan ke pengadilan.
Padahal kan bahan bakunya dari kebunnya sendiri ya, bukannya dari lokal, dari kebunnya sendiri gitu. Kan harus.
Kalau ke internasional kan dia tidak membeli di pasar internasional.
Hanya mengkaitkan saja.
Tidak secara real menurut saya.